Ya, baik. Selanjutnya kami ajak Anda untuk bergabung ke gedung MPR DPR Jakarta.
Untuk menyaksikan bersama sidang paripurna yang diikuti untuk melakukan pelantikan.
Tiga wakil ketua baru MPR RI.
Dr. Hidayat Nur Wahid, juga Pak Osman Sabta.
Saudara-saudara pimpinan lembaga negara.
Wakil Ketua DPR Pak Utut Ardianto.
Wakil Ketua DPR Bapak Agus Hermanto.
Bapak Taufik Kurniawan.
Para pimpinan partai politik.
Wakil Ketua DPD.
Para pimpinan fraksi dan kelompok DPD MPR.
Saudara-saudara anggota MPR yang terhormat.
Para Menteri Kabinet Indonesia Bersatu.
Yang kami hormati.
Para bupati, gubernur, wali kota yang hadir.
Pimpinan dan anggota Lembaga Pengkajian MPR.
Hadirin dan undangan yang berbahagia.
Sesuai dengan catatan kami.
Rapat paripurna ini dihadiri oleh seluruh fraksi.
Kecuali fraksi P3.
Yang telah mengirim surat.
Dalam paripurna ini.
9 fraksi dan kelompok DPD.
Paripurna kita ini.
Sesuai dengan pasal 69 ayat 5.
Tata Tertib MPR.
Sidang kami mulai.
Oleh karena itu, dengan mengucap
Dengan agenda tunggal.
Kami buka dan dinyatakan terbuka untuk umum.
Sidang MPR dan hadirin yang kami muliakan.
Pertama-tama tentu marilah kita memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Kita dapat menghadiri sidang paripurna hari ini.
Dengan agenda pengucapan sumpah.
Atau janji Wakil Ketua MPR.
Sebelum kita masuk acara pokok sidang paripurna MPR.
Perlu kiranya kami menyampaikan bahwa.
Dalam rangka melaksanakan amanat Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2018.
Tentang perubahan kedua.
Atas Undang-Undang 17 Tahun 2004.
Tentang Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Dewan Perwakilan Rakyat.
Dewan Perwakilan Daerah.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
MPR telah melaksanakan rapat gabungan pimpinan MPR.
Dengan pimpinan fraksi-fraksi.
Dan pimpinan kelompok DPD.
Rapat gabungan telah bermusyawarah.
Menyepakati untuk menindaklanjuti.
Ketentuan pasal 15.
Dan pasal 427A.
Bahwa terdapat penambahan jumlah pimpinan MPR masa jabatan 2004.
Untuk jabatan Wakil Ketua MPR.
Sebanyak 3 orang pimpinan.
Penambahan tiga orang wakil ketua MPR tersebut.
Diberikan kepada partai.
Yang memperoleh suara terbanyak di DPR dalam pemilihan umum tahun 2004.
Dan urutan ke-6.
Rapat gabungan juga telah bermusyawarah.
Menyepakati perubahan peraturan MPR nomor 1.
Tentang tata tertib MPR.
Untuk menyesuaikan dengan Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2005.
Tentang perubahan MD3.
Sebagaimana tertuang dalam keputusan MPR nomor 6 2000.
Tentang perubahan peraturan tata tertib MPR.
Sesuai ketentuan tata tertib MPR.
Bahwa calon wakil ketua MPR.
Ditetapkan dengan surat keputusan pimpinan MPR.
Dan sebelum memangku jabatannya.
Mengucapkan sumpah janji.
Yang dipandu oleh Ketua Mahkamah Agung.
Di dalam sidang paripurna MPR.
Jadi saya ulangi.
Sesuai ketentuan tata tertib MPR.
Bahwa calon wakil ketua MPR.
Ditetapkan dengan surat keputusan MPR.
Sehubungan dengan itu.
dalam rangka memenuhi ketentuan pasal tujuh puluh tata tertib mpr
diberikan keputusan keputusan mpr
diberikan keputusan keputusan mpr
diberikan keputusan keputusan mpr
untuk membacakan petikan keputusan pimpinan mpr
Untuk membacakan petikan keputusan pimpinan.
tentang penetapan penambahan pimpinan majelis
Tentang penetapan penambahan pimpinan Majelis.
Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.

Kepada Sekretaris Jenderal.
Petikan keputusan pimpinan.
Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia nomor
Tahun 2018.
Tentang penetapan penambahan pimpinan.
Majelis.
Republik Indonesia.
Jabatan tahun 2014-2019.
Dengan rahmat Tuhan.
Yang Maha Esa.
Menimbang, dan seterusnya, mengingat, dan seterusnya, memperhatikan, dan seterusnya.
Memutuskan, menetapkan keputusan pimpinan Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Tentang penetapan penambahan pimpinan Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Masa jabatan tahun 2000.
Kesatu, menetapkan penambahan pimpinan Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Masa jabatan tahun 2014-2019 masing-masing, yakni.
Dr. Haji Ahmad Basarah sebagai Wakil Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Dari unsur fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Haji Ahmad Muzani sebagai Wakil Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Dari unsur fraksi Partai Gerakan Indonesia Raya.
Dr. Andes Haji A. Muhaimin Iskandar MSI.

Fraksi Partai Kebangkitan Bangsa.
Kedua, penetapan pimpinan Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Sebagaimana tercantum dalam diktum ke-1, berlaku sejak pengucapan sumpah janji.
Sampai dengan berakhirnya sisa masa jabatan tahun 2024.
Ketiga, susunan pimpinan Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Masa jabatan tahun 2014 2019.

Secara lengkap menjadi sebagai berikut.
Ketua Dr. Honoris Causa Zulkifli Hasan SEMM.
Dari unsur fraksi Partai Amanat Nasional.
Wakil Ketua Dr. Haji Mahyudin STMM.
Dari unsur fraksi Partai Golongan Karya.
Wakil Ketua Evert Eres Mangindaan, SIP.
Dari unsur fraksi Partai Demokrat.
Wakil Ketua Dr. H. M. Hidayat Nur Wahid MA.
Dari unsur fraksi Partai Keadilan Sejahtera.
Wakil Ketua Dr. Honoris Causa Usman Sabta.
Dari unsur kelompok Dewan Perwakilan Daerah.
Wakil Ketua Dr. Haji Ahmad Basarah.
Dari unsur fraksi partai.
Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dari unsur fraksi Partai Gerakan Indonesia Raya.
Wakil Ketua Dr. Andes H. A. Muhaimin Iskandar MSI.
Dari unsur fraksi Partai Kebangkitan Bangsa.
Keempat, keputusan ini mulai berlaku.
Sejak tanggal ditetapkan.
Dengan ketentuan apabila di kemudian hari.
Dalam keputusan ini akan diadakan.
perbaikan dan kembangkan
Salinan, dan seterusnya.
Petikan keputusan ini disampaikan.
Kepada yang bersangkutan.
Untuk diketahui dan dipergunakan.
Ditetapkan di Jakarta.
Pada tanggal 21 Maret 2000.
Tentara Rakyat Republik Indonesia.
Ketua Dr. Honoris Causa.
Wakil Ketua Effort Eres Mangindaan SIP.
Wakil Ketua Dr. HM Hidayat Nur Wahid.
Wakil Ketua Dr. Honoris Causa.
Kami sampaikan kepada.
Sekretaris Jenderal yang telah membacakan.
Petikan keputusan pimpinan MPR.
Selanjutnya sesuai dengan.
Ketentuan tata tertib MPR.
Kepada pimpinan MPR.
Yang telah ditetapkan.
Untuk menempati tempat yang telah disediakan.
Ketua Mahkamah Agung.
Untuk memandu pengucapan sumpah.
Persiapan pengucapan sumpah.
Ketua Mahkamah Agung.
Disilakan menempati tempat.
Yang telah ditentukan.
Upacara pelantikan Wakil Ketua MPR RI masa jabatan 2014-2019 dimulai.
Hadirin dimohon berdiri.
Pengucapan Sumpah Wakil Ketua MPR RI menurut agama Islam dipandu oleh Ketua Mahkamah Agung.
Sebelum memangku jabatan Wakil Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Saudara-saudara wajib bersumpah menurut agama Islam.
Apakah saudara-saudara bersedia?
Patut saya ingatkan bahwa sumpah yang akan saudara-saudara ucapkan.
Mengandung tanggung jawab terhadap bangsa dan negara Republik Indonesia.
Tanggung jawab memelihara dan menyelamatkan Pancasila.
Dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Sumpah ini adalah janji terhadap Tuhan Yang Maha Esa dan manusia.
Yang harus ditepati dengan segala keikhlasan dan kejujuran.
Saya harap saudara-saudara mengikuti dan menirukan kata-kata saya.
Demi Allah saya bersumpah.
Akan memenuhi kewajiban saya.
Sebagai Wakil Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Sebagai Wakil Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Akan memegang teguh Pancasila.
Akan memegang teguh Pancasila.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Serta peraturan perundang-undangan.
Serta peraturan perundang-undangan.
Akan menegakkan kehidupan demokrasi.
Akan menegakkan kehidupan demokrasi.
Serta berbakti kepada bangsa dan negara.
Serta berbakti kepada bangsa dan negara.
Akan memperjuangkan aspirasi rakyat.
Akan memperjuangkan aspirasi rakyat dan daerah yang saya.
Wakili. Dan daerah yang saya wakili. Untuk mewujudkan tujuan nasional. Untuk mewujudkan tujuan nasional. Demi kepentingan bangsa. Demi kepentingan bangsa. Dan negara kesatuan.
Kesatuan Republik Indonesia. Dan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Persiapan penandatanganan berita acara sumpah.
Tanganan berturut-turut oleh Wakil Ketua.
Ketua MPR RI yang baru dilantik.
Liputan, Pak. Masih liputan. Pengambilan sumpah wakil MPR. Oke, ya Pak. Kalian satu.
Lanjutkan Rohaniwan Islam. Ya, Anda baru saja menyaksikan sidang paripurna dengan agenda tunggal.
Yakni pelantikan pimpinan baru MPR. Tadi sidang yang
Dipimpin oleh Zulkifli Hasan sebagai Ketua MPR.
Dihadiri oleh seluruh fraksi parpol kecuali satu partai politik atau fraksi.
Yakni P3. P3 sebelumnya mengirimkan surat.
Tidak hadir dalam rapat paripurna. Ini memang senada.
Dalam rapat gabungan pada pekan lalu ketika fraksi P3 keberatan atau menolak atas pengangkatan pemimpin.
Dengan Undang-Undang MD3 yang baru menambah tiga pimpinannya sebagai Wakil Ketua MPR, yakni Ahmad Basarah dari fraksi PDIP, kemudian Ahmad Muzani dari fraksi Partai Gerindra, kemudian ada Muhaimin Iskandar dari fraksi PKB.
Jadi saat ini susunan struktur pimpinan MPR bertambah periode 2014 hingga 2019, yakni satu ketua MPR dan juga 7 wakil ketua MPR.